Pan ini tuh penjahat yang nyolong beras, ai kamu teh aya wae. Oh, itu rampok? Iya. Ayo ucing mau dendeng. Malah pantun deui. Artina?
Raka, aku senang sekali, Raka.
Aku bisa bersama Raka.
Meninjau perkampungan, melihat rakyat kecil.
Dan juga kegiatan mereka sehari-hari.
Benar, Rai. Aku pun sangat rindu.
Sejak terakhir kali kita meninjau perkampungan bersama.
Untung saja ayahanda memberi kita izin.
Tetapi kita harus berhati-hati.
Masih ada sisa-sisa gerombolan pemberontakan itu yang masih berkeliaran.
Leres pisan, Raden. Kudu waspada.
Raka, untuk itulah kita memakai pakaian penyamaran.
Warga-warga itu berkelahi.
Kita harus hentikan perkelahian ini.
Rai, biarkan Raka yang melerai mereka.
Eh, siapa kau?
Tenang, Paman.
Tenang dulu, Paman.
Masalah ini bisa kita bicarakan dulu.
Aku akan lepaskan kamu.
Asalkan kamu cerita.
Mengapa sesama warga Pajajaran?
Kalian berkelahi.
Baiklah, akan kami ceritakan.
Tapi siapa kalian sebenarnya?
Rai, sebaiknya jelaskan saja.
Siapa kita sebenarnya?
Paman, perkenalkan.
Namaku Kian Santang.
Dan ini rakaku, Raka Walang.

Raden.
Kami tidak tahu siapa Aden.
Bangunlah, Paman.
Paman, sekarang jelaskan.
Kenapa paman-paman bertikai satu sama lain?
Di desa ini ada tempat persediaan bahan makanan untuk warga desa.
Saat pemberontakan Rangga Buana.
Lumbung itu terbakar.
Hampir semua beras terbakar.
Dan hanya sedikit yang bisa kami selamatkan.

Saat ini warga desa sedang kekurangan makanan.
Persediaan makanan sudah menipis.
Sewaktu pemberontakan itu, pimpinan desa ini gugur.
Dan sekarang dibutuhkan orang yang bersedia adil.
Untuk membagikan persediaan makanan sampai panen berikutnya.
Kami bisa saja melakukan itu, Raden.
Mereka tiba-tiba ingin menguasai lumbung itu.
Untuk kepentingan kelompok mereka.
Yang mementingkan diri sendiri, Raden.
Jangan dusta kau Kisanak.
Kalian yang berdosa.
Tenang, Paman, tenang.
Allahu Akbar, Allah.
Penjahat yang nyolong beras, ai kamu teh aya.